Film Pengabdi Setan ini, film yang barangkali juga Anda sudah menyaksikan ya di layar lebar. Nah, sekarang juga film ini akan tayang di beberapa negara lain di kawasan Amerika Latin, Eropa, dan juga di Asia. Wah, Ibu jalan-jalan luar negeri ini ceritanya ya. Ini merupakan kelanjutan ya dari kesuksesan film Pengabdi Setan yang sukses membuat lebih dari 3 juta penonton Indonesia ketakutan oleh sosok ibu.
Nah, ini akan diajak untuk takut juga nanti ya.
Apa namanya, dunia internasional begitu dengan sosok ibu?
Sukses mendatangkan lebih dari 3 juta penonton di bioskop dalam negeri.
Film horor Pengabdi Setan akan ditayangkan di beberapa negara di kawasan Amerika Latin, Eropa, dan Asia.
Film garapan rumah produksi Rapi Film ini akan tayang di 17 negara.
Pernah disampaikan sebelumnya, Pengabdi Setan akan mulai tayang di Malaysia dan Singapura 23 November 2017.
Sejak tayang pertama 28 September lalu, film garapan sutradara Joko Anwar ini memang terbilang sukses.
Selain jumlah penonton, film ini juga berpotensi meraih penghargaan bergengsi.
Setelah tercatat dalam 13 nominasi ajang penghargaan Piala Citra.

Pengabdi Setan juga ramai di media sosial.
Tokoh ibu yang diperankan oleh aktris dan penyanyi Ayu Laksmi.
Seketika menjadi viral lengkap dengan parodi-parodi yang dibuat oleh warganet.
Meski kehadirannya lebih sedikit dari pemeran utama lainnya seperti Tara Basro.
Akting Ayu Laksmi sebagai sosok ibu menjadi faktor penting kesuksesan film Pengabdi Setan.

Masyarakat Indonesia ya, yang tentunya banyak fansnya, tapi.
Ini apa namanya, ibu yang sangat epic.
Dan saya pikir kayaknya bakal jadi tokoh baru ya dalam imajinasi orang-orang Indonesia sekarang ini. Sosok yang baru. Nah,
Tapi waktu menjalani syutingnya itu kan tidak banyak bicara ya.
Apakah sulit juga untuk proses pendalaman perannya?
Mau jawaban jujur apa diplomatis?
Trademark Ibu.
Karena sebenarnya saya adalah orang yang suka sekali bicara.
Dan juga nggak diem-diem.
Di situ kan diam.
Jadi film ini bagus untuk saya karena sekalian saya menjadi melatih diri untuk puasa bicara.
Buat sabar begitu ya.
Tapi gimana awalnya Mas Joko bisa pada akhirnya jatuh pilihannya pada Mbak Ayu nih?
Untuk sosok ibu yang ada dalam bayangannya.
seorang joko alwar
Jadi karakter ibu ini harus diperankan oleh seseorang yang bisa mentransform simplicity.
Jadi gerakan yang simple, dialog yang minim.
Menjadi sesuatu yang bukan hanya menakutkan tapi jadi seni gitu.
Dan Mbok Ayu Laksmi adalah seorang seniman sejati yang sangat saya kagumi.
Dan saya sebenarnya meminta beliau untuk.
Boleh dong berperan sebagai ibu.
Perannya sebagai ibu itu gimana?
saya jelasin gini
Terima nggak ya?
Ternyata beliau mau dan alhamdulillah.
Jadi walaupun dia tampilnya hanya gerakannya minimal, dialog yang minim.
Tapi berhasil mengubah karakternya menjadi sesuatu yang sangat memorable banget gitu.
Tanpa Ibu Ayu Laksmi tidak akan sememorable itu.
Iya, betul sekali.
Nah, kalau misalnya berbicara mengenai film remake,
Apakah ada tantangannya tersendiri ini apa saja?
Dan apa yang dipertahankan?
Apa yang kemudian berevolusi begitu?
Ke dunia modern?
Bikin remake film itu karena kita sudah ada ekspektasi dari penonton.
Jadi kita jangan sampai membuat penonton yang sudah ngefans sama film yang pertama apa namanya kecewa.
Cuman kita tidak bisa plek ketiplek bikinnya sama dengan film yang dulu.
Karena sensibilitasnya berbeda.
Mungkin dulu ketika nonton film yang pertama tahun 80 serem ya.
Tapi kalau nonton sekarang kan mungkin kita ketawa karena sudah tidak apa namanya, sudah terlihat lucu.
Dan sensibilitasnya kita bawa ke penonton sekarang yang sudah terpapar dengan banyak sekali tontonan.
Jadi membuat orang merasa seram atau takut itu udah susah karena orang udah kebal.
Jadi kita harus berpikir bagaimana caranya tetap bisa membuat orang takut.
Ya, dan berhasil ya.
Sosok ibu yang jadi ikonik bisa dibilang sekarang ya.
Kalau ibu gimana loh?
Manggilnya ibu.
Tiba-tiba saya jadi punya anak banyak. Banyak, semuanya. Bahkan yang tua-tua pun memanggil.
Yang bikin Mbak Ayu menerima begitu ajakannya Mas Joko, Mbak Ayu ini namanya apa, mau diajak main film tapi.
Perannya itu jadi ibu gitu. Apa yang bikin akhirnya Mbak Ayu itu, ah saya mau nih jalanin peran ini gitu?
Sebenarnya proyek ini mungkin boleh dikatakan berjodoh ya. Jadi ketika sudah mengiyakan, walaupun.
Banyak dari pihak saya, keluarga dan teman-teman, nanti image-nya begini, ada yang menakut-nakuti.
Cuman semakin pikiran, semakin ditakuti, pikiran menjadi ragu, tapi hati saya lebih berkata iya.
Jadi saya berpihak kepada suara hati dan dalam waktu yang bersamaan ketika schedule-nya diberikan.
Itu seperti yang maha besar menyediakan waktu, memang benar-benar tidak ada kesibukan. Padahal sibuk.
Sekali Ibu ini international Jadi saya anggap bahwa sebuah proyek itu berjodoh dan saya juga terima kasih.
Karena Abang Joko begitu percaya dengan saya. Oh, saya makasih. Ketika saya juga sudah menyatakan iya dan
Ya, Abang. Waduh, bukan cuman beraura positif, tapi bikin semua orang yang syuting tuh merasa nyaman.
Gitu, karena beliau suka bercanda sekali kalau lagi syuting. Sudah make up, kostum, terus.

Disiapin makan nasi box, ayo makan bareng. Tapi pakai kan.
bye bye dua walaupun long modern girls
Saya yang sebenarnya itu kan sebenarnya proyek saya memuja keindahan, berbicara tentang cinta.
Kasih, penghormatan kepada sesama, alam semesta dan Tuhan. Begitu film Pengabdi Setan. Saya pikir menarik.
Karena itu seni peran supaya kita bisa keluar memerankan. Betul. Dan saya pikir berhasil ya. Kita harus
Kasih tepuk tangan sih buat film ini. Luar biasa. Nah, ini juga salah satu yang apa namanya merespon sangat.
Antusias adalah para netizen-netizen Indonesia. Ya. Ya, itu aset bangsa ya. Dengan segala kreativitasnya ya. Kreativitasnya aset bangsa.
Coba kita lihat ada beberapa meme yang memang ditujukan untuk sosok ibu. Di antaranya.
Bisa kita lihat. Nah, di sini nih. Boleh buka pintu, hujan nih katanya. Terus berikutnya coba.
Kita lihat nih, ada memes yang lain nggak?
Next, coba kita lihat. Bagus. Selamat pagi. Nggak ada yang mau bangun ya kalau ada yang bangunnya seperti itu ya. Gak ada yang mau bangun ini kayaknya nih. Coba-coba lagi, lagi, lagi.
Lagi. Ini sudah bisa yoga. Bikin ngakak banget. Ada lagi, ada lagi. Oke, nah ini juga Salah satu berarti. Oh, sudah habis ya?
Apa beberapa contoh dari sekian banyak meme yang tentunya ini ya. Tanya dulu, tapi yang paling favorit mana buat
Ibu untuk meme yang tadi? Semuanya bagus, punya karakter masing-masing. Dan yang bikin saya terharu, apa ada yang dipakai seperti kampanye. Ibu aja bawa tas belanja.
Belanjaan situ kok masih pakai.
ini yang ini apa be incluen widget misalnya itu ha fisherman wang atauerness counter

Sejak tahun 80-an, film Pengabdi Setan kembali dibuat dengan judul yang sama oleh sutradara Joko Anwar. Bu. Film ini pun sukses mendatangkan lebih

Keseraman Pengabdi Setan juga berhasil membuat film ini diputar di beberapa negara.
Film Jailangkung telah ditonton lebih dari 2,5 juta penonton.
Sebelum Jailangkung, pencapaian film Danur menjadi bukti.
Film horor Indonesia kembali mendapat tempat di masyarakat.
Danur berhasil meraih
Enam juta penonton.
Bercerita tentang hantu anak kecil.
Segmen penontonnya pun meluas hingga ke anak-anak.
Film The Doll 2 juga meramaikan film horor tahun ini.
The Doll 2 dibintangi oleh Luna Maya dan Herjunot Ali.
Film yang diputar di bioskop pada 20 Juli ini berhasil meraih lebih dari 1,2 juta penonton.
Tingginya antusias penonton tanah air membuktikan bahwa film horor kembali diterima oleh masyarakat.
Setelah siklus film horor 10 tahun lalu didominasi cerita yang menjurus seks.
Apa pun genre-nya, cerita kuat dan promosi yang baik tetap menjadi syarat utama yang dapat mendongkrak kesuksesan sebuah film.

Jelangkung, jelangkung, di sini ada pesta kecil-kecilan.
Oke, pemirsa, kita lanjutkan nih perbincangan kita.
Jadi sekarang juga.
Akan ditayangkan di beberapa negara ya, Mas Joko.
Sementara ini di 17 negara.
Ada beberapa negara di Amerika Latin, 14 negara.
Ada Eropa di Polandia.
Ada Malaysia dan Jepang.
Untuk sementara waktu.
Masih dalam tahap penandatanganan kontrak untuk negara-negara lain.
Itu nanti di sana apa di translate, ada translationnya atau di dubbing?
Kalau kayak Asia pasti pakai teks ya, pakai subtitles.
Tapi beberapa region tuh biasanya mereka ngedub sih. Kayak
Jerman itu di dub biasanya.
Penasaran soalnya nanti ibu jadi tetap panggilannya ibu atau pakai bahasa yang Tapi
Kayaknya untuk film ini kita request pakai subtitle saja, nggak di dub.
karena salamnya dari situ sih soalnya ya
Wadah. Apa, Bu? Bahasa Jermannya apa, Bu? Jadi beda.
Jadi Ibu main ke luar negeri dong nanti ya, jalan-jalan.
Ya, lagi bikin e-passport saya.
Kalau ibu harus pakai visa nggak? Biasanya kan kalau udah itu langsung tembus aja.
Nembus aja.
Langsung sampai.
Gimana Mbak Ayu maksudnya melihat bahwa sekarang akhirnya juga sosok ibu ini diapresiasi di luar negeri, bahkan ya bukan hanya di Indonesia.
Saya terharu, bersyukur, dan terima kasih banget untuk semua yang sudah mengapresiasi dengan baik.

Sedikit kebingungan juga kenapa ya kok udah dengan dimunculkan sebagai sosok yang menyeramkan.
Begitu banyak orang yang mengapresiasi.
Ada pertanyaan, ada apa sebenarnya dengan bangsa ini?
Oh, supaya serem-serem malahan ya.
Karena kalau saya di musik itu saya selalu menggelar dengan potret keindahan, dengan ya sesuatu yang indah juga, dengan tema-tema yang baik, dengan pesan-pesan yang damai.
Tapi tidak diapresiasi sebesar sosok yang menyeramkan.
Sama Joko Anwar dulu barangkali.
Atau mungkin harus di package begitu supaya masyarakatnya menjadi patuh ya. Package dulu sama Mas Joko.
Saya rasa karakter ibu di Pengabdi Setan itu kompleks, dia bukan hanya sosok yang menakutkan, tapi sosok yang ada sosok yang penyayang juga sebenarnya.
Karena ketika dia hadir kembali sebagai sosok yang berbeda.
Beda dari ibu yang sebelum ketika dia masih hidup.
Tapi tetap ada kerinduan itu terhadap karakter ini.
Terus kalau kita lihat sejarah karakternya juga dia bukan sekedar muncul untuk menakut-nakuti, tapi membawa banyak sekali harapan, kekecewaan.
Jadi orang bisa relate sebagai karakter yang masih manusiawi walaupun tampil sosok yang sebagai menyeramkan gitu.
Iya, dan untuk ke depannya Mas Joko apakah ingin membuat lagi film horor?
Mungkin melihat dari animo masyarakat yang luar biasa.
Ditunggu-tunggu nih. Kalau aku bikin film untuk berkarya, untuk mengatakan, menyatakan atau melemparkan pertanyaan, tapi tidak disebabkan karena oh ini lagi laku kita bikin ini.
Enggak sih, aku rasa sebagai filmmaker jujur aja mau bercerita tentang apa pada saat itu.
Jadi bukan karena impulses yang apakah karena komersialisme.
Kalau nanti dibuat lagi film sama Mas Joko Anwar.
Mau request perannya tetap jadi ibu atau peran yang lain nanti?
Saya mau ikut casting jadi apa saja.
Bang Joko Anwar, genius director. Enggak.
Orang-orang udah pada tahu sih kalau itu ya.
Tapi Pengabdi Setan itu sangat banyak ditolong oleh banyak orang.
Terutama masyarakat, karena mereka sudah nonton, mereka menyebarkan film ini ke apakah sosial media, lewat text group.
Dan mereka merayakan juga dengan bikin meme.
dan media juga
Dan media juga sangat membantu.
Pihak bioskop juga sangat membantu memberikan tempat untuk kita ditayangkan.
Jadi ini memang satu.
Perayaan, terus kita terharunya itu, Bu, ya.
Karena filmnya kita rayakan bersama.
Bukan punya pemain sama kru, tapi juga milik masyarakat gitu.
Kalau Mbak Ayu rencana ke depannya gimana nih, Mbak Ayu?
Rencana ke depan dari.
Karena mungkin tugas pertama melepaskan dulu image ibu ketika lagi konser.
Itu jangan-jangan lagi konser.
Semuanya takut lari lagi.
Kongres Ibu Internasional.
Memang mengharukan ketika naik panggung gitu langsung publik audience.
Jadi haru saya dengan baru 24 hari ya.
Terus kalau rencana ke depan tetap berkesenian.
Seni pertunjukan, musik.
Dalam waktu dekat ada beberapa show.
Dan show saya itu temanya Bhinneka Tunggal Ika.
Trihita Karana, penghormatan cinta kasih sesama manusia dan semesta dan Tuhan.
Kalau untuk film.
Banyak orang yang pengen foto, tetapi saya tidak boleh tersenyum.
Jadi begini kaku, rambut panjang.
Dulu saya sering menggelung rambut dan selalu tersenyum ketika foto.
Tapi sejak 24 hari ini jadi latihan foto tanpa sengaja.
Dan rambut tergerai. Rambut tergerai.
Saya pengen nonton nanti kalau udah ada konser.
Kasih tahu ya Mbak ya, nanti aku pengen nonton nih melihat sosok ibu yang lain.
Sisi lain ya dari seorang sosok ibu.
Kasih banyak Mas Joko Anwar.
Terima kasih banyak.
Terus karirnya dan juga karya-karya berikutnya ditunggu oleh kita semuanya.